Mulai tanggal 21 Januari 2019 pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Pemerintah resmi memberlakukan tarif resmi di sejumlah ruas jalan tol Trans Jawa.
Berapa besar tarifnya jika Anda ingin menjajal tol yang terbentang dari Jakarta hingga Pasuruan ini?
Dengan pemberlakuan tarif resmi pada sejumlah ruas jalan tol di Jawa Tengah dan Jawa Timur,
Maka tol Trans Jawa telah resmi beroperasi.
Jalan tol sepanjang 933 km yang terbentang dari Merak hingga Pasuruan.
Kini dapat dimanfaatkan masyarakat untuk meningkatkan konektivitas antar daerah.
Dilansir dari cnnindonesia.com, selain sebagai jalur mudik,
Jalan tol juga dapat memperlancar jalur logistik.
Saat ini seluruh gerbang tol hanya melayani pembayaran non-tunai sebagai alat pembayaran.
Maka para pengguna jalan tol harus menyiapkan saldo yang cukup di kartu uang elektronik masing-masing.
Operasional jalan tol Trans Jawa dibagi menjadi 4 klaster mulai dari Jakarta hingga Pasuruan.
Dilansir dari Detik Finance, klaster 1 merupakan jalur tol dari Jakarta hingga Palimanan dengan biaya Rp117.000.
Klaster 2 merupakan jalur tol dari Palimanan hingga Semarang dengan biaya sebesar Rp212.500.
Klaster 3 merupakan jalur tol dari Semarang hingga pintu tol Mojokerto, Surabaya.
Dengan biaya sebesar Rp326.000.
Klaster keempat merupakan jalur tol dari Surabaya hingga pintu tol Grati Pasuruan dengan biaya sebesar Rp57.000.
Maka total saldo yang harus disiapkan jika ingin menjajal tol Trans Jawa sebesar Rp712.500.
Kepada pengguna jalan tol jarak terjauh dalam satu klaster.
Namun sayangnya diskon tersebut tidak berlaku.
Bagi pengguna jalan tol di klaster 1.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Ghea Klarissa di gerbang tol Gempol, Surabaya.
Selamat siang, Ghea.
Ghea, tarif tol Trans Jawa hari ini resmi diberlakukan.
Lalu seperti apakah tanggapan para pengguna jalan tol?
Selamat siang Fahrinisa.
Saat ini saya sudah berada di salah satu ruang.
Jalan Tol Trans Jawa ya, tepatnya di gerbang tol Gempol.
Kalau mengacu pada tarif pemberlakuan tarif yang pada hari ini.
Tadi Senin tadi pukul 12 malam memang yang sebelumnya tol di Gempol ini gratis.
Tapi saat ini juga sudah mulai berbayar.
Untuk animo masyarakat sendiri memang masih banyak.
Karena mereka mengaku membutuhkan tol ini untuk bekerja dan lain halnya.
Dan untuk tarif sendiri.
Kalau di Jawa Timur ada 3 ruas tol Trans Java.
Yaitu pertama adalah ruas dari Ngawi Kertosono.
Kemudian juga ada dari Gempol Surabaya.
Di mana kalau Ngawi Kertosono ini tarif yang sebelumnya gratis saat ini berbayar menjadi Rp88.000.
Sementara untuk yang Gempol Pasuruan ini berbayar menjadi
Rp36.000.
Untuk Surabaya Porong ini terbagi.
Menjadi dua seksi, dua segmen maksud kami.
Yang pertama yaitu dari Surabaya ke Japanan itu Rp3.000 dan Rp6.000.
Di sini memang terlihat animo masyarakat cukup tinggi.
Dari pihak Jasa Marga juga telah melakukan sosialisasi setelah kemarin pada bulan Desember lalu.
Ruas tol Trans Java ini diresmikan juga.
Sosialisasi juga dilakukan dari pihak Jasa Marga seperti memberikan spanduk-spanduk atau banner-banner.
Terkait dengan adanya pemberlakuan tarif yang sebelumnya gratis menjadi tidak di setiap ruas jalan tol ini.
Seperti jangan lupa untuk adanya penyesuaian tarif baru di masing-masing ruas tol.
Kemudian juga himbauan yang diberikan kepada pihak Jasa Marga juga terkait adanya aturan baru atau penyesuaian harga baru ini juga terlihat pada adanya pemberitahuan melalui sosial media.
Di sini juga masyarakat dihimbau untuk aktif.
Atau mengecek saldonya sehingga pada saat memasuki ruas gerbang tol ini juga mereka tidak kehabisan saldo.
Lalu Gea, terkait sosialisasi begitu, karena memang baru hari ini diberlakukan tarif tol Trans Jawa.
Bagaimanakah sosialisasi pemberlakuan tarif ini terhadap para pengguna tol?
Apakah sudah cukup tersosialisasikan dengan baik begitu?
Ya, memang dari pihak Jasa Marga sendiri.
Tadi sudah kami
Ini juga mengatakan bahwa sosialisasi sejauh ini sudah dilakukan ketika tol Trans Jawa ini diresmikan.
Artinya masyarakat sudah diedukasi bahwa walaupun selama sebulan ini gratis.
Namun pada bulan Januari ini ketika tarif tol ini sudah beroperasional, maka ada tarif penyesuaian.
Tapi juga beberapa masyarakat mengaku walaupun sudah ada sosialisasi melalui spanduk maupun sosial media.
Ada beberapa masyarakat yang tidak mengetahui bahwa adanya penyesuaian tarif yang dari gratis atau tidak.
Tapi mereka merasa tidak keberatan selama karena memang membutuhkan jalan ini untuk dilalui sehari-hari dalam berbagai hal, misalnya bekerja dan lain sebagainya. Farhanisa.
Baik, terima kasih Ghea Klarissa atas laporan langsung Anda dari Jawa Timur.